Peredaran permen mengandung narkoba diduga meluas di sejumlah wilayah tanah air.
Di Purworejo, Jawa Tengah, belasan siswa SD mengeluh pusing dan mual setelah mengonsumsi permen jari.
Badan Narkotika Nasional di Cilacap bahkan merazia toko dan distributor makanan.
Yang menjual permen yang dicurigai mengandung narkoba ini.
Lintang, dan belasan siswa SD Candi Ngasinan Purworejo, Jawa Tengah.
Mengaku pusing dan mual setelah mengkonsumsi permen jari.
Permen produksi Guangdong, Tiongkok yang diimpor perusahaan makanan di Jakarta ini.
mereka peroleh dari pedagang makanan keliling. Manis, ya terlalu manis, tapi hanya manisan. Manis? Ya. Efeknya apa? Dek? Pusing. Pusing. Efeknya pusing. Sama ngantuk tadi. Sama sakit perut. Ya. Oh, itu. Itu teman-teman juga pada
Pihak sekolah pun langsung menyita beraneka jenis jajanan.
Bermerek permen jari tersebut.
Menurut Dinas Kesehatan Kabupaten Purworejo, tidak menutup kemungkinan.
Permen yang telah memiliki izin edar BPOM ini dipalsukan oleh pihak tertentu.
Kepolisian Sektor Cipanas Lebak Banten menindaklanjuti laporan peredaran.
Permen mengandung narkoba di perbatasan Banten, Jawa Barat.
Dari hasil pemeriksaan ke sejumlah distributor makanan anak,
Petugas menyita permen yang dicurigai berbahaya jika dikonsumsi anak-anak.
Permen tanpa bungkus label atau.
Merek ini berwarna mencolok dan memiliki wangi yang pekat.
Sementara dugaan peredaran permen mengandung narkoba.
Direspon Badan Narkotika Nasional Cilacap dengan merazia sejumlah toko dan distributor makanan.
Petugas memeriksa beberapa jenis permen yang dijual.
Terutama permen impor asal Tiongkok.
Petugas mencurigai bentuk serta jenis permen yang mirip dengan permen jari.
Yang diduga mengandung narkoba.
Bungkus berisi ratusan permen langsung disita petugas.
Informasi dari masyarakat berkaitan dengan beredarnya permen jari-jari ini.
Di lingkungan sekolah, kemudian kami bertindak di lapangan.
Karena di beberapa media sosial 2 hari yang lalu sudah sangat ramai sekali.
Keterkaitan anak-anak yang mengonsumsi permen jari-jari ini tertidur selama 2 hari.
Nah, karena diduga mengandung narkoba, kami dan anggota.
Kami melaksanakan razia di tempat-tempat lingkungan sekolah.
Kemudian kita mendapatkan beberapa distributor, kemudian kita amankan.
Kurang lebih ada 4.000.
Untuk memastikan kandungan zat psikotropika dalam permen jari,
Seluruh barang bukti hasil sitaan akan diperiksa di laboratorium.
Terkait beredarnya informasi dari masyarakat bahwa seorang anak tertidur hingga 5 jam.
Setelah memakan permen jari, BNN telah mengambil sampel permen tersebut.
Saat ini permen ini tengah diperiksa untuk mengetahui jenis kandungan narkoba.
Yang terdapat dalam permen tersebut.
Diteliti, ya, kita bekerjasama dengan Badan POM. Ya.
Jenisnya apa nih?
Nanti sedang kita dalami ya.
BNN sendiri sudah mendapatkan sampel permen jari itu untuk diterima.
Kita kerjasama dengan Badan POM.
Ini sedang kita dalami ya.
Hasilnya belum, Pak, ya?